Lihat nih ya, Pak ya.
Saya keluar dari tubuh Syarif nih ya.
Nah, kelihatan kan?
Nah, ini Syarif, coba ini, Pak.
Kalau Ubay mah gantengan, Pak.
Begini anak muda.
Apakah kamu itu Ubay?
Apakah kamu itu syarif?
Saya nggak perlu tahu.
Susah sekali mempercayai cerita kamu.
Bener-bener bikin masalah.
Gue dilihat sama si Magang sama si Sakir.
Dia sih enak.
Habis liburan langsung pulang ke rumahnya.
Ayah mau tanya.
Kalau Ana sih.
Tergantung Kak Ubay ya.
Kok malah kamu tergantung sama Ubay?
Ana sih mau aja.
Apa dia mau?
Nah, saya mau, Pak.
Saya mau, Pak.
Aduh, nggak percaya banget.
Mau sumpah, sumpah miskin.
Cukup, cukup, cukup, cukup, cukup, cukup.
Gue cengeng. Tapi karena
Gue kesel tau.
Kenapa skenario yang
Berjalan dengan lancar.
Berdua sih udah siap untuk digebukin.
Sama kita, jadi kita nggak.
Digebukin. Gitu.
Jadi batal rencana kita.
Kita semua. Gimana, Bos?
jadi gini nih pak
Tapi jangan.
Berantem lagi jangan pakai.
Gebukin kita lagi, Bu.
Burung lo disunat dua kali.
Bapak si Ana. Apa hubungannya?
Sunat, Bos.
Tanya aja bapak si Ana. Oh, mungkin gini. Bapaknya si
Tukang sunat, ya bos ya? Gampang, bos.
Bos tinggal unjukin.
Aja. Ih, ke Bapak Siana. Kalau
Me. Begini, begini, begini anak muda, begini ya. Jangan khawatir, anak saya si anak itu.
Pasti setuju kok. Jangan khawatir ya. Saya panggil Ana ya. Pak, Pak, Pak, jangan.
Pak, saya yang nggak mau, Pak.
Gimana sih? Jadi.
Jadi ini kan Syarif nih. Nah, kalau Ubay keluar, nah ini Syarif, ini Ubay. Ini Ubay ya, hafalin nih. Jangan.
Jangan gila nih anak kali ya. Nah, kalau dia keluar, nah terus yang kawin di si Arif.
Begini, begini anak.
Caranya, ANT nih jangan keluar.
Sarif. Kan beres. Ya kan? Beres kan? Enggak, bukan begitu, Pak. Bukan. Saya ini Ubay, Pak. Ubay yang bisa Sarif.
Ubaidillah anak pesantren.
Ubaidillah anak pesantren.
Ubaidillah anak pesantren.
Betul. Kalau lu
Nah, lu cek tuh nama gue.
Ubaidillah bin Abu.
Jadi begini ya.
Gue baca buku.
Buku bukan sembarang buku nih ya, yang nggak setiap orang bisa baca.
Begitu gue baca dengan khusyuk.
Des, hilang. Pindah ke zaman dulu.
Masuk ke tubuh orang tuh. Zaman dulu nih ya.
Das, udah, terus pindah lagi ke zaman sekarang nih, yang sekarang ini.
Gue begitu baca nih, gue bisa pindah ke zaman yang akan datang.
Wah, boleh juga tuh. Nanti gua buktiin.
Seru tuh, jadi gue tahu masa datang akan kayak gimana.
Nama buku itu apaan?
Rahasia, mau tahu aja lo.
Gue udah coba jelasin ke setiap orang.
Tapi nggak ada yang percaya.
Bahkan ustadz gue sendiri nggak percaya.
Makanya gue kelihatan kayak orang amnesia.
Jadi begitu gua masuk kayak katakan ke tubuh Syarif nih.
Nah, gue nggak tahu siapa nama gue, bapak gue siapa.
Kerjaan, rumahnya di mana.
Lu sendiri gua nggak tahu.
Kemarin-kemarin sih gue belaga tahu aja.
Padahal sih biar lu nggak bingung.
Gua sendiri yang bingung padahal.
Jangan gini-gini aja.
Tapi gue masih bingung.
Ah, repot dah.
Gua telepon aja pesantrennya kali.
Iya, ini saya Sutar temennya Ubay.
Saya satu kamar dengan dia.
Sekarang sedang liburan nih.
Tapi si Ubadillah memang orang pondok pesantren situ kan?
Oh, mungkin dia pulang ke rumahnya.
Benar kalau begitu cerita si Ubay ini.
Lihat nih ya Pak ya, saya keluar dari tubuh Syarif nih ya.
Nih ya.
Nah, kelihatan kan?
Nah, ini Syarif, coba ini, Pak.
Kalau Ubay mah gantengan, Pak.
Begini anak muda.
Apakah kamu itu Ubay?
Apakah kamu itu syarif?
Saya nggak perlu tahu.
Tapi saya ini susah sekali mempercayai cerita kamu.
Sebab saya ini kan bukan orang yang neko-neko.
Kalau urusan cinta, ya urusan kalian lah itu.
Masalahnya sekarang ini kan urusan kamu dan anak.
Yang mau kawin itu kan anak.
Jadi saya serahkan seluruhnya kepada Ana.
Apakah dia mau terima kamu atau tidak.
Kamu mau terima orang gila?
Si Ubaidillah itu bener-bener ada, Pak.
Dan dia memang benar-benar anak pesantren.
Tuh, Pak, tuh. Dia aja tahu, Pak.
Kebetulan kemarin saya nelpon Amir.
Karena dia teman sekamarnya dan kalau Abah nggak percaya juga,
Bapak boleh nelfon, Pak?
Ini Pak, silakan Pak.
Udah pindah. Kok kita ada di sini? Tanah. Di rumah siapa ini? Ini gara-gara bapak sih nggak percaya.
Tolong, kenapa jadi begini? Hari.
Ana kasih hormat.
saya silahkan ini
Hmm?
Hah? Ana?
Anda jadi monyet.
Jadi tukang topeng monyet.
Monyet.